Dibukanya kembali sistem pembelajaran tatap muka di sekolah membuat para orang tua murid.
Mulai berburu seragam untuk anak-anaknya. Seperti toko seragam di kawasan Pasar Minggu, Jakarta.
Selatan. Minggu siang, toko ini ramai dikunjungi pembeli yang merupakan orang tua murid. Selain
Seragam, berbagai atribut sekolah seperti buku juga turut diburu para orang tua murid. Sundari,
Salah satu orang tua murid mengatakan sangat mendukung dimulainya sekolah tatap muka, terlebih.
Anaknya sudah mendapatkan 2 kali suntikan vaksin. Beli seragam, kalau saya sih udah siap.
Karena kan anak saya juga ada dua kali vaksin. Pokoknya perlengkapan yang buat ini deh, bawa itu tuh hand sanitizer, ya itu. Ini gitu aja.
Sama baju-baju. Sementara itu, penjual seragam sekolah mengaku mengalami peningkatan pendapatan.
Saat diumumkan akan dimulainya pembelajaran.
Muka. Menjelang tatap muka ada kenaikan dibandingkan dengan sebelumnya. Mungkin.
Dikarenakan sudah ada informasi untuk sekolah tatap muka. Ada peningkatan sekitar 3 atau 4.
Hari. Tak hanya pada siang hari, antusiasme orang tua murid membeli perlengkapan sekolah.
Bahkan hingga malam hari, seperti di Pasar Pesingkoneng, Kebon Jeruk, Jakarta Barat. Para
Orang tua ini membeli seragam sekolah dikarenakan seragam lama anak mereka.
Sudah tidak muat dipakai setelah hampir 2 tahun mengikuti belajar secara daring dari rumah.
Beli baju merah putih, sama dasi, kaos kaki, gesper, topi. Seneng lah, lama nggak sekolah.
Per 2 tahun jenuh lah. Oh, jenuh. Bosen lah daripada main. Seragam sekolah buat besok anak-anak ya?
4. Kelas 4 ya, Bang. Apa, Bang, seragam apa, Bang, yang baru? Merah putih aja dulu ya, karena baru sekolah juga baru seminggu sekali ya. Ya harusnya emang sudah dimulai ya, karena juga di rumah juga nggak efisien untuk belajarnya.
Namun sayangnya antusiasme para orang tua murid ini membuat mereka mengabaikan protokol kesehatan.
Mereka saling berdesakan dan tidak menjaga jarak satu sama lain. Adapun pembelajaran tatap muka yang
Mulai dilaksanakan 30 Agustus disambut gembira oleh.
Para orang tua. Mereka berharap PTM ini terus dilaksanakan karena lebih efektif daripada belajar di rumah.
Tim Liputan CNN Indonesia.